Kali ini kita akan bicara belusukan juga, tapi kali ini bukan artis tapi Presiden Joko Widodo.
Yang kalau dulu kalau mungkin kita ingat Presiden Jokowi sempat memesan sebuah motor chopper.
Banyak yang bilang motor choppernya Presiden Jokowi itu cuma buat dipajang atau cuma buat gaya-gayaan aja ya.
Atau dipakai belusukan benar-benar.
Nah, kali ini Presiden Jokowi membuktikan untuk kali pertamanya.
Presiden Jokowi mengendarai motor chopper emas miliknya di luar kompleks Istana Bogor.
Jadi nggak muter-muter di kompleks istana aja.
Ini jauh lagi ya bersama dengan teman-teman bikers.
Nah, konvoi ke Pelabuhan Ratu ala Presiden Jokowi ini dilakukan di hari kedua kunjungan di Sukabumi.
Bahkan penampilan Pak Jokowi ini tidak biasa.
Tidak seperti presiden pada umumnya.
Jas, pakai kaos.
Mungkin dong, bukan pakai bomber lagi. Ini dia liputannya.
Seperti inilah penampilan Presiden Jokowi di jalanan.
Presiden mengendarai motor chopper lengkap dengan jaket jeans.
Yang bergambar peta Indonesia.
Di bagian depannya.
Ditemani beberapa menteri, staf kepresidenan,
Serta puluhan bikers, Presiden menyusuri jalanan di kawasan Pelabuhan Ratu Sukabumi.
Touring ala presiden ini menempuh jarak 30 km.
Di Pelabuhan Ratu, Jokowi disambut warga yang menunggu kedatangannya.
Sebelumnya, motor chopper milik presiden ini dibeli dari modifikator Elders Garage.
Seharga 140 juta rupiah beberapa waktu yang lalu.
Sebelum digunakan touring, Presiden terlebih dulu mengecek kelengkapan motor choppernya.
Diketahui kalau kita pengen naik sepeda motor.
Spionnya harus ada.
Ini spion ada.
Ratingnya ada, lampunya ada, nomornya ada, semuanya ada.
Yang harus komplit kalau ingin naik.
SIM-nya juga ada sini.
Ini komplit semua supaya tahu.
Ini SIM ada.
Kemudian BPKB ada, ya kan? Lengkap. STNK ada. Apalagi yang masih kurang?
Helm sebentar lagi dipakai. Sertifikat uji juga ada semua, ada semua. Jadi jangan kita di apa ya, kalau saya nyoba di garasi ya nggak pakai helm biasa.
Dalam kunjungannya ke Sukabumi ini, Jokowi menyempatkan melihat pembangunan proyek padat karya pembangunan irigasi bantuan dari Menteri PUPR.
Bersama Menteri Kesehatan, Jokowi sebelumnya juga mengunjungi Puskesmas Bantar Gadung untuk mensosialisasikan hidup sehat pada warga.
Ahmad Fikri, Sukabumi.